Sebelumnya kapal tunda atau takbut Brahma 12 dan Anan 12 bertolak dari Sungai Puting Banjarmasin menuju Batangas, Filipina.
Kedua kapal ini bermuatan batu bara seberat 7.000 ton.
Kedua kapal ini kemudian dibajak oleh anggota Abu Sayyaf dan 10 warga negara Indonesia menjadi sandera.
Kami hadirkan kembali kronologi kejadiannya.
Kita mulai dari bulan Maret karena memang kejadian ini pada 26 Maret.
Kapal tunda atau takbut Brahma 12 dan Anan 12 dibajak.
Dan pembajak adalah Nixon dan Brown Muktadil.
Ini adalah salah satu atau dua dari kelompok Abu Sayyaf.
Lalu pada tanggal 26 Maret 2016 juga kelompok Abu Sayyaf ini meminta tebusan senilai 50 juta peso atau sekitar 14,2 miliar rupiah.
Tenggat waktu pun waktu itu diberitakan, tenggat waktu pembayaran yang diminta oleh kelompok Abu Sayyaf adalah 8 April 2016.
Tetapi memang ketika pada tanggal 8 April pemerintah Indonesia sempat mengatakan bahwa sebenarnya tenggat waktu itu tidak ada.
Dan ini menjadi bias, menjadi rancu sebenarnya ada tenggat waktu atau tidak.
Kemudian pada tanggal 29 Maret ketika sudah menerima informasi begitu dari pihak Abu Sayyaf tentang jumlah tebusan yang diminta dan juga tenggat waktu yang diberikan kepada pemerintah.
Pada tanggal 29 Maret, Kolonel Laut Edi Sucipto menyiagakan 5 kapal perang dan pasukan katak di sekitar perairan Sulawesi.
Ini pemerintah Indonesia saat itu ingin menunjukkan bahwa siap untuk melakukan operasi militer atau opsi militer ketika nanti diplomasi yang dilakukan oleh Kementerian Luar Negeri kepada Filipina sudah berhasil.
Tetapi sayangnya memang waktu itu Filipina sedang terhambat oleh konstitusi yang ada sehingga tidak boleh atau tidak memperbolehkan militer Indonesia masuk ke wilayah Filipina.
Satu hari kemudian, 30 Maret 2016, Badan Reserse Kriminal Polri pun juga mengirimkan tim ke Tarakan, Kalimantan Utara untuk bergabung dengan tim pembebasan 10 awak kapal yang disandra.
Itu kronologi di bulan April. Lalu kita lihat pada bulan April, tadi bulan Maret dan sekarang ada bulan April, pada tanggal 4 April satu kapal tunda Anan 12 ditemukan di perairan Lahad Datu Sabah dan saat itu berada di tangan agensi pemuat kuasaan maritim Malaysia untuk diuji forensik.
Muatan pada kapal tunda tersebut dalam kondisi utuh.
Ini adalah awal kabar yang cukup melegakan meskipun saat itu belum ditemukan di mana posisi.
Abk atau 10 warga negara Indonesia yang menjadi ABK kapal ini.
Dan pada akhirnya, pada Minggu 1 Mei 2016, kepolisian Filipina mengkonfirmasi 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan.
Menurut keterangan polisi Sulu, ke-10 sandera itu dibawa sekelompok orang tak dikenal yang kemudian menyerahkan mereka di depan rumah Gubernur Sulu, Abdul Sakur Tototan.
Jadi pada intinya Hera, sebenarnya di luar ini beredar saling klaim.
Pemerintah juga membicarakan bahwa mereka tidak membayar tebusan.
Di media Filipina pun mengatakan sebenarnya ini adalah dengan membayar uang tebusan.
Ini memang ada, tapi yang paling penting digarisbawahi adalah setelah 35 hari berlalu, pihak keluarga bisa cukup lega karena akhirnya 10 warga negara Indonesia yang menjadi saudara-saudara kita juga ini akhirnya dapat dibebaskan dan dapat bertemu dengan keluarga.
Memang Indra seru ya, saling klaim yang Anda sebutkan di media. Meskipun saya selalu percaya yang official yaitu pemerintah.
Namun dalam hal ini jangan dilupakan juga masih ada juga beberapa sandera ya.
Masih belum dibebaskan dan ini menjadi pekerjaan rumah pemerintah.
10 sudah berhasil, selebihnya harus dibebaskan juga dengan cara apa pun itu. Yang penting keluarga bisa mendapatkan kembali bagian dari keluarga mereka.
Terima kasih, Indra.